Kericuhan sempat terjadi antara pengelola kafe dan puluhan aparat Satpol PP DKI Jakarta.
Beserta pemerintah Kota Jakarta Barat dan TNI Polri pada Selasa pagi.
Saat dilakukan penyegelan dan penutupan permanen tempat usaha bar serta kafe.
Di kawasan Palemutiara Cengkareng, Jakarta Barat.
Penutupan dilakukan selain karena melanggar protokol kesehatan.
Kafe itu masih buka pada masa pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat.
Dan PSBB ketat yang telah diperpanjang oleh pemerintah.
Kendati sudah beberapa kali diperingatkan oleh petugas Satpol PP.
Bahwa pada saat anggota kami tingkat wilayah mengadakan pemeriksaan prokes.
Ada miskomunikasi antara petugas dengan pemilik dan juga manajernya.
Kemudian ketika kami panggil ke Dinas Parekraf.
Juga ada miscommunication, mereka tidak hadir.
Untuk tempat hiburan malam lain yang tidak mematuhi protokol kesehatan.
Dan tetap buka pada masa PPKM hingga 22 Februari mendatang.
Petugas menyatakan akan menindak tegas.
Sementara itu di Mataram, Nusa Tenggara Barat,
Satuan Tugas COVID-19 Kota Mataram.
Selasa pagi bersama tim gabungan mengadakan rapid test antigen massal.
Bagi 3.000 warga yang tersebar.
Di sejumlah tempat seperti pasar tradisional dan modern.
Serta pusat keramaian lain.
Petugas meminta warga mengikuti rapid test antigen.
Namun sejumlah warga memilih bersembunyi bahkan kabur.
Tes cepat antigen ini dilakukan secara acak.
Untuk mencegah penyebaran COVID-19 di Kota Mataram.
Jumlah kasusnya dinilai masih tinggi.
Jadi gini, untuk minggu ini, memang kita punya momentum minggu ini.
Untuk cari data yang tertinggi.
Artinya mau saya berharap dengan dalam minggu ini.
Dengan kita sebarkan 3.000 untuk RSUD Kota dan 1.100 puskesmas.
Itu kita harapkan peak data yang tertinggi minggu ini.
Supaya bisa kita keluar dari zona oranye ini.
Data Satgas COVID-19 per 8 Februari mencatat,
Kota Mataram masih masuk zona oranye.
Dengan 224 orang positif COVID-19.
Liputan CNN Indonesia.